Ya, selain Prambanan, Borobudur, Tebing Breksi sempat disebut akan dikunjungi Presiden Amerika Serikat Barack Obama dalam kunjungannya ke Yogyakarta.
Namun kunjungan ke destinasi wisata baru ini batal dilakukan.
Tak perlu jauh-jauh pergi ke Grand Canyon, Arizona, Amerika Serikat untuk menikmati wisata batuan yang indah.
Di Yogyakarta, tepatnya di Desa Sambirejo, Kecamatan Prambanan, Kabupaten Sleman.
Tebing Breksi telah menjadi primadona wisata baru yang wajib Anda kunjungi.
Beginilah keindahan tebing Breksi di Sleman, Yogyakarta.
Ribuan wisatawan datang setiap hari ke objek wisata baru ini.
Selain menikmati suasana Yogyakarta dan sekitarnya dari ketinggian,
Tebing Breksi menjadi objek foto yang menarik dan berbeda dari biasanya.
Tak heran banyak wisatawan yang mengabadikan momen liburan dengan bersuah foto.
Lalu, dari mana nama tebing Breksi berasal?
breksi adalah jenis batu yang antarabangsa
Ada di kawasan ini yang merupakan endapan abu vulkanik Gunung Api Purba.
Sebelumnya, menambang batu menjadi mata pencarian penduduk sekitar.
Namun sejak dinyatakan sebagai salah satu Geoheritage Yogyakarta pada tahun 2014 lalu,
Sebagian besar penambang membuat kelompok sadar wisata Lowo Ijo yang menjadi pengelola tebing Breksi.
Meski tergolong masih baru, kunjungan wisatawan ke bekas tambang batu ini terus meningkat sejak tahun lalu.
Sampai sejauh ini itu sudah sangat banyak beragam.
Se-Indonesia juga sudah ada, terutama yang ini bulan-bulan ini yang paling banyak itu dari Jakarta dan Kalimantan.
Belum lagi dari negara tetangga, dari Malaysia, itu juga sudah lumayan banyak.
Meski batuan alami ini sudah menjadi objek foto yang menarik.
Sejumlah dinding yang dipahat secara khusus juga tak luput dari perhatian wisatawan untuk berfoto.
Usai berfoto, wisatawan dibawa ke puncak tebing Breksi untuk menikmati.
Suasana Yogyakarta dan sekitarnya dari ketinggian.
Waktu terbaik untuk mengunjungi tebing Breksi ini adalah pada sore hari.
Selain karena panas matahari yang sudah cukup bersahabat.
Wisatawan bisa menikmati suasana matahari terbenam dari puncak tebing Breksi.
Foto-foto di batu-batu kan tadi juga ada gambar wayang-wayang gitu ya, kayak yang emang khas Jogja banget.
Terus melihat ada pemandangan-pemandangan dari atas juga, dari awal-awalnya kan ada yang kecil sampai besar.
Ini bagus ya sebenarnya, seperti di luar negeri juga.
Taman-taman seperti ini bagus, hanya mungkin perlu dibenahi akses masuk. Ya.
Kemudian untuk kamar mandi dan sebagainya itu kan kita masih kurang ya.
Bagus kalau dikembangkan lagi ya.
Tebing Breksi yang eksotis sempat dilirik untuk menjadi salah satu tujuan wisata bagi rombongan Obama.
Namun, tebing Breksi akhirnya batal dikunjungi Obama.
Mereka lebih memilih objek wisata lain, yaitu Bukit Becici di Dlingo, Bantul.